Terus bertambah, namun Dinas Kesehatan Kabupaten Mojokerto memastikan jika
Jumlah pasien DBD tahun ini menurun hingga 60% jika dibandingkan tahun lalu. Penyebaran DBD di Kabupaten Mojokerto dibandingkan tahun 2019 kemarin menurun drastis sekitar 60%. Jadi data di kami Januari 2019 itu penderita ada 89 orang. Sedangkan di Januari 2020 turun menjadi 17 orang. Dan data di Februari 2019 ada 59 orang, sedangkan di Februari 2020 ada 26 orang. Ya demam tinggi sampai 40 derajat. Terus gimana, Bu? Saya bawa ke bidan, dikasih obat, tidak turun-turun sampai 4 hari. Terus saya bawa ke puskesmas, terus di lab gitu, hasilnya positif dengue katanya, terus dirujuk ke sini. Demikian CNN Indonesia Update siang ini.
Sesaat lagi CNN Indonesia News Report akan kembali bersama Aziza Hanum.
Tetaplah bersama kami.